Bagi Anda para penyuka bakso, bagaimana jika Anda mencoba bakso dari Sleman, Yogyakarta?
Namun saran saya Anda harus mengajak teman lebih banyak dari biasanya karena bakso yang akan Anda makan beratnya mencapai 45 kg.
Jajaran bakso laksana jajaran planet di tata surya ini adalah contoh ukuran bakso yang bisa Anda santap jika berkunjung ke sebuah warung bakso di daerah Sleman, Yogyakarta.
Anda bisa menemukan bakso dengan ukuran standar yaitu sekitar 25 gram, agak besar yaitu 250 gram, besar dengan berat 500 gram, bahkan bakso dengan berat 5 kg.
Namun jika Anda merasa hal itu belumlah cukup untuk dikatakan besar, Anda bisa memesan bakso raksasa dengan berat 45 kg ini.
Jika bakso seberat 1 kg berisi 2 butir telur dan 250 gram daging cincang, di isian bakso seberat 45 kg ini terdapat 100 butir telur ayam dan 10 kg daging cincang yang ditumis dengan ratusan cabai dan rempah-rempah.
Hanya saja warung bakso hanya membuat bakso raksasa ini berdasarkan pesanan saja.
Karena selain membutuhkan modal tambahan, waktu yang dibutuhkan untuk memasak bakso super besar ini juga cukup lama, yaitu lebih dari 12 jam.
Berdasarkan pengamatan pemiliknya, jarang sekali ada orang yang mampu menghabiskan bakso raksasa buatannya.
Karena untuk bakso seberat 5 kg saja biasanya tidak habis disantap 20 orang.
Apalagi yang seberat lebih dari 10 kg ini.
Bahkan pemilik warung juga membuat sayembara.
Jika ada yang berhasil menyantap bakso sebesar 1 kg sendirian selama 15 menit, maka bakso yang dimakannya gratis.
Dan hingga kini belum ada yang berhasil menaklukkannya.